Terdakwa penghilangan dan perusakan alat bukti terkait kasus pengaturan skor Joko Driono dituntut 2 tahun 6 bulan penjara.
Jaksa penuntut umum menilai Joko secara sadar dan meyakinkan terlibat dan menyuruh untuk merusak barang bukti sejumlah dokumen di kantor PT Liga Baru Indonesia.
Jaksa penuntut umum Sigit Hendradi menyebut Joko Driono memerintahkan supirnya Muhammad Mardani Margot atau Dani untuk merusak sejumlah dokumen keperluan pengungkapan kasus pengaturan skor di Liga 3.
Sementara kuasa hukum Joko Driono Mustafa Abidin menilai JPU gagal membuktikan dakwaan karena yang dipakai adalah dakwaan.
Subsidiar, bukan dakwaan primer.
Penuntut umum memohon kepada majelis agar saudara dijatuhi pidana penjara selama 2 tahun 6 bulan. Dipotong.
Bahwa perkaranya Pak Jokdri ini sama sekali tidak ada kaitan dengan inti persoalan.
Sehingga sampai dibentuk Satgas Mafia Bola itu adalah.
Untuk menangani laporan Saudari Lasmi terkait.